Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria meminta panitia reuni aksi 212 mempertimbangkan kembali kegiatan yang direncanakan diselenggarakan di Patung Kuda Gambir, Jakarta Pusat pada 2 Desember nanti.
Sebab aksi ini dikhawatirkan dapat menyebabkan terjadinya penyebaran COVID-19 di Jakarta.
Dikutip dari cnnindonesia.com, salah satu anggota panitia reuni Aksi 212 Eka Jaya menyebut acara itu dijadwalkan tetap berlangsung pada 2 Desember mendatang.
Ia mengklaim pihaknya telah menyampaikan pemberitahuan penyelenggaraan reuni aksi 212 kepada pihak yang berwenang.
Sudah kami sampaikan ya, di satu sisi memang menjadi hak warga negara bangsa untuk menyampaikan aspirasinya, membuat kegiatan-kegiatan.
Namun demikian saya menyampaikan karena ini masih masa pandemi COVID-19 ya, belum selesai, kita masih berjuang.
Harapan saya semua kegiatan yang menimbulkan kerumunan itu mohon diperhatikan, dipertimbangkan. Ya.
Apalagi kegiatan tersebut.
Melibatkan jumlah massa yang sangat besar, sangat banyak.
Dikhawatirkan nanti terjadi interaksi kerumunan menimbulkan penyebaran COVID.
Padahal kita di Jakarta sudah memasuki level.